Ini tabungan sebenarnya. Apa namanya itu Tapera itu ya.
Ya, saya kira memang ini sebenarnya soalnya belum tersosialisasi dengan baik.
Kan sebenarnya Tapera itu tabungan masyarakat untuk saling membantu dalam penyediaan rumah.
Ada kalau yang belum punya rumah itu ada KPR ya, bangun rumah.
Ada KBR, kalau dia punya tanah, dia bisa membangun, nanti mendapat pinjaman.
Nah, kalau yang punya rumah bisa menggunakan KRR namanya ya, ya kredit.
Renovasi rumah untuk merubah. Jadi sebenarnya bisa.
Nah, yang tidak memerlukan itu, dananya itu adalah merupakan tabungan.
Tabungan yang bisa nanti pada saatnya dikembalikan, diambil kembali.
Jadi sebenarnya ini tabungan sebenarnya. Apa namanya itu Tapera itu ya.
Ini oleh karena itu kalau ini disosialisasi sebenarnya.
Saya kira itu dalam rangka kita bergotong royong.
Di dalam bahasa agamanya namanya ta'awun, saling membantu.
Memang yang harus dijelaskan bagaimana bahwa mereka yang memerlukan rumah.
Atau yang punya tanah bisa membangun, atau yang mereka bisa dengan mudah untuk mengakses.
Dan bagi mereka yang tidak memerlukan itu, bahwa dana mereka itu aman.
Dengan hasil imbalnya, imbal hasilnya.
Kalau itu semua aman, saya kira tidak ada menjadi tidak ada masalah.
Tapi sekarang ini belum terkomunikasi dengan baik.
Karena itu saya harapkan para penyelenggara supaya melakukan komunikasi.